Yang tak luput dari sorotan.
Bukan lagi siapa yang berlaga.
Melainkan siapa yang mendapat nomor urut berapa.
Dalam tiga penyelenggaraan pemilihan presiden.
Pasangan dengan nomor urut genap.
Selalu keluar menjadi pemenang.
Namun pertanyaannya, apakah lantas
Angka atau nomor urut.
Angka bukan sekedar angka.
Angka juga dapat berarti makna.
Tak sedikit orang yang menganggap.
Angka tak hanya sebatas simbol belaka.
Melainkan pembawa keberuntungan.
Atau bisa juga sebaliknya.
Angka tak jarang digunakan.
Sebagai identitas baik bagi individu.
Sosial, begitu juga dalam politik.
Dalam pengundian nomor urut partai.
Peserta pemilu misalnya.
Angka menjadi penanda urutan peserta pemilu.
Dan memudahkan masyarakat.
Untuk mengenal siapa partai politik.
Yang berlaga. Nomor urut sekaligus.
Menjadi penanda elit serta kader.
Dalam melancarkan gerakan kampanye.
Dalam beberapa kesempatan.
Pesta politik, angka dikaitkan.
Sebagai penentu kemenangan.
Walaupun belum ada teori hitung-hitungan.
Jika menilik kontestasi politik 5 tahunan,
Yaitu pemilihan presiden.
Mitos nomor genap berarti sang pemenang pun.
Kini kembali jadi sorotan.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Usai pengundian nomor urut pasangan Wiranto Solahudin.
Mendapat nomor urut 1.
Diikuti pasangan Megawati Hashim Muzadi.
Jusuf Kalla dengan nomor urut 4.
Dan terakhir nomor urut 5.
Milik pasangan Hamzah Has, Agum Gumelar.
Hasilnya, pasangan nomor urut 4.
Meraih perolehan suara terbanyak.
Dan menjadi pasangan presiden wakil presiden.
Kemudian pada Pilpres 2019,
Diikuti tiga pasangan calon.
Usai mengikuti pengundian nomor urut,
Pendapat nomor urut 1.
Diikuti pasangan SBY Budiono.
Dan pasangan JK Wiranto.
Menjadi pemenang Pilpres 2024.
Tahun berselang dalam gelaran demokrasi.
Diperebutkan dua pasangan calon.
Mendapat nomor urut 1.
Sementara pasangan Jokowi JK.
Mendapat nomor urut 2.
Pasangan dengan nomor urut genaplah.
Yang mengantongi tiket.
Baik tim pemenangan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Maupun tim pemenangan Prabowo Subianto.
Mengatakan tidak percaya.
Dengan mitos nomor urut.
Tim pemenangan kedua kubu calon presiden.
Telah menyiapkan dua jargon versi.
Nomor urut pertama dan kedua.
Karena saya tidak masuk dalam tim.
Tapi saya selalu.
Kekhawatiran nomor satu.
Itu tidak ada masalah.
Kita bisa packaging.
Kalau nomor 2.
Kalau nomor satu.
Kami akan menyiapkan.
Itu sudah pasti.
Kalau dapat nomor
Satu, apa yang akan kami siapkan.
Apa yang kami siapkan ya.
Tentu itu akan menjadi.
Sebuah narasi.
Yang akan kita munculkan.
Perhatian publik pemilih.
Mau memberikan suaranya.
Untuk memilih Pak Prabowo.
Dan Sandiaga Uno.
Dan 2 semua.
Kami tidak ingin.
Kami percaya saja.
Kehendak Yang Kuasa.
Tiga kali berturut-turut.
Menjadi pembawa keberuntungan.
Bagi sang pemangku kekuasaan.
Nomor ganjil lantas disepelekan.
Bukan menjadi jaminan.
Siapa yang akan
Untuk membawa perubahan.
Ke arah yang lebih baik.